Jadi sebagaimana lazimnya satu tim pencari fakta, kami juga tentu tujuan utamanya adalah mengungkap kasus atau peristiwa pidana atau peristiwa kekerasan yang terjadi.
Dan kedua, menemukan pelakunya. Itu tujuannya. Jadi nggak ada tujuan yang aneh-aneh dari tim pencari fakta yang dibentuk oleh Kapolri.
Saya sendiri juga orang yang berkali-kali duduk di dalam tim pencari fakta sejak Komnas HAM, kemudian Munir, Freddy Budiman, dan lain-lain.
Ya, itu lazimnya. Jadi, nah namanya tim pencari fakta, ini pencari fakta.
Kami bukan tim pencari asumsi, opini, sensasi, atau fantasi.
Kami mencari fakta. Fakta itu nanti dijadikan adalah.
Apa, untuk alat bukti di dalam suatu proses hukum selanjutnya.
Dan yang kedua, saya ingin penegasan.
Kalau dianggap tim ini tidak serius, gagal, dan sebagainya, kami ingin mengatakan bahwa.
Apa yang kami lakukan itu juga untuk tentu saja kepentingan, terutama kepentingan korban.
Dalam hal ini Novel Baswedan.
Hak terhadap korban.
Pemenuhan hak terhadap yang bersangkutan untuk pelakunya diproses hukum.
Nah, kami ini ditugaskan untuk membantu.
Dan tim ini seperti tadi Pak Nurkolis sampaikan adalah satu tim gabungan ya.
Dari tiga unsur elemen, yaitu Polri, tim pakar, dan kemudian juga dari KPK.
Mengapa tim Polri-nya banyak?
Hampir seluruh penyidik kami masukkan di situ.
Dan bukan kami yang masukkan, Pak Kapolri dan juga beberapa pejabat utama.
Tim penyidik dan penyelidik yang lalu dimasukkan ke situ, pertama-tama.
Karena kami berangkat seluruh penyelidikan ini dari hasil penyelidikan Polri yang lalu.
Dengan berangkatnya itu kami memudahkan kami berhubungan langsung dengan penyidik.
Bahkan ada yang diperiksa juga.
Penyelidik-penyelidik yang apa atau di apa kami interview ya, untuk membuat terang satu masalah.
Makanya kedua, kami lakukan pendalaman-pendalaman ya terhadap berbagai ini.
Tapi dasarnya saya ingin katakan, dasar investigasi yang kami lakukan.
Atau pencarian fakta yang kami lakukan adalah tentu saja kami nggak bisa menerawang-nerawang.
Dari mana? Dari penyelidikan yang dilakukan oleh Polri pada yang lalu.
Dari situ kami berangkat.
Ditambah laporan Kompolnas, laporan Komnas HAM, laporan Ombudsman, dan laporan pihak-pihak lain.
Termasuk unsur-unsur masyarakat itu menjadi landasan bagi kami untuk melakukan kerja penyelidikan.
Nah, karena itu kenapa kemudian kami periksa.
Karena landasannya adalah modal kami, modal kerja kami ada penyelidikan yang lalu.
Kami periksa dulu alibi-alibi yang sudah disampaikan oleh penyelidik sebelumnya.
Kami mulai dari prinsip tidak mempercayai alibi yang ada.
Alibi yang ada kami tidak percaya.
Dan kami melakukan suatu penyelidikan ulang, interview ulang, reka ulang KTP.
Kemudian penambahan, pengembangan saksi-saksi.
Karena itulah kami pergi ke beberapa kota.
Untuk melakukan pengembangan terhadap saksi-saksi dan sebagainya.
Tapi dasarnya adalah dari penyelidikan polisi itu.
Nah, dari sini kami harus rumuskan dulu di situ.
Karena ini juga begini.
Nah, dugaan ini mesti kami buktikan dulu.
Sebelum kami juga melihat kemungkinan-kemungkinan lain.
Atau paralel dengan kami memproses itu.
Ketidakpercayaan terhadap alibi dan kami lakukan investigasi terhadap itu.
Sejalan dengan itu adalah kami melihat motif-motif lain.
Motif-motif lain yang memungkinkan untuk dilihat sebagai motif dari tindakan atau peristiwa kekerasan tersebut.
Ya, itu yang disampaikan Pak.
Penegasan yang disampaikan oleh Pak Nurkolis.
Nah, nanti rekan-rekan akan dapat siaran pers ini.
Berikut juga satu lampiran.
Yang mendetailkan ya beberapa snapshot.
Beberapa ini mengenai misalnya apa yang Mas Faruk sampaikan tadi.
Soal apa? Ada beberapa penjelasannya.
Saya kira boleh dibagikan saja yang itu.
Itu nanti akan dibagikan.
Jadi di samping ini akan ada lampiran mengenai beberapa detail.
Tapi sekali lagi saya ingin katakan bahwa tujuan kami adalah tujuan yang baik.
Dan juga untuk membela Novel Baswedan.
Membela dalam pengertian bahwa beliau punya hak untuk diusut.
Untuk diungkap peristiwanya.
Kami bekerja dalam komitmen itu.
Tapi bahwa itu belum berhasil sampai pelakunya.
Kadif tadi sampaikan ya.
Tapi kami enggak.
Bukan, ini bukan pembenaran atau apa.
Memang setiap kasus memiliki.
Tentu memiliki karakter dan tingkat kesulitannya masing-masing.
Setelah alibi ini kami temukan bahwa memang di 4 orang yang sebelumnya.
Ada dugaan dan sebagainya.
Juga demi hak asasi manusia.
Untuk menyatakan bahwa yang bersangkutan.
Sejauh yang kami periksa alibinya.
Bukti yang mencukupi.
Karena itu kami juga lihat hal hal lain yang menjadi kemungkinan-kemungkinan.
Saya kira itu mengenai apa tadi TGPF yang apa.
Ini memang sudah menjadi isu bahkan sebelum TGPF ini dibentuk.
Dibentuk oleh presiden.
Dibentuk oleh presiden.
Ya, pertama-tama itu wewenang presiden, bukan wewenang saya.
Saya terus terang pernah ketika bertemu.
TGPF ini kemudian dibentuk oleh Presiden.
Penyelidik dan penyidik utamanya siapa?
Kalau bukan polisi.
Ya akhirnya beliau mengatakan polisi.
Nah, kalau kita mulai dari awal dengan ketidakpercayaan.
Ya, terhadap polisi.
Saya juga kalau mau.
Bekerja di TPF ini dari awal saya tidak percaya.
Lebih baik saya tidak terima.
Tapi saya juga.
Saya dan beberapa teman di sini bekerja.
Dengan juga semacam bargain-bargain tertentu.
Ada beberapa proses di dalam proses penyelidikan kami.
Kami minta bahwa sebelumnya karena nama kami tim pakar.
Ya, tim pakar itu kan seperti hanya orang menasehati.
Memberikan arahan dan sebagainya.
Kita tim penyidik atau namanya tim pakar atau apa.
Kita keliru juga dimaki-maki.
Nah, karena itu.
Kami minta bahwa agar kami juga bisa memeriksa.
Ikut memeriksa saksi-saksi yang ada.
Setidak-tidaknya misalnya si penyidik memeriksa.
Kami bisa menyampaikan pertanyaan dan sebagainya.
Tapi apa yang Pak Kapolri sampaikan?
Ini persis ketika saya di kasus Freddy Budiman.
Nggak usah pakai gitu-gitu.
Periksa sendiri aja.
Ada beberapa saksi.
Yang kami periksa.
Tanpa kehadiran polisi.
Kami minta izin untuk tanpa kehadiran polisi.
Baik di kasus Freddy Budiman maupun di sini.
Itu syarat-syarat yang kami ajukan juga.
Freddy Budiman, saya dengan Mbak Pungki misalnya memeriksa adiknya si Freddy Budiman di Cipinang.
Tanpa kehadiran polisi.
Diantar oleh presiden.
Tapi kami yang memeriksa.
Begitu juga di pertemuan ini.
Apa di apa.
Tim pencari fakta ini.
Kami juga begitu.
Beberapa saksi yang kami periksa.
Dengan pertimbangan antara lain.
Menyangkut kami memang perlu apa?
Untuk memeriksa saksi yang bersangkutan.
Dengan pertimbangan misalnya si saksi lebih nyaman.
Tanpa kehadiran polisi.
Itu kami lakukan pemeriksaan.
Dan itu di.
Beberapa saksi-saksi kami periksa.
Tanpa kehadiran polisi.
Ya, walaupun kami bagian dari tim itu.
Jadi ini untuk menggambarkan bahwa.
Kita tidak main-main.
Semua seperti tim pencari fakta lainnya.
Kami berusaha sebaik-baiknya untuk.
Menemukan fakta-fakta agar bisa dijadikan.
Alat bukti hukum.
Saya kira itu.